Dan Kepolisian Daerah Metropolitan Jakarta Raya ini juga ada, entah ada hubungannya dengan aksi ini ataupun tidak.
Akhirnya menangkap 8 orang yang diduga merencanakan makar atau penggulingan terhadap pemerintahan yang sah.
Polisi saat ini sedang menggali keterangan dari mereka.
Yang Anda saksikan saat ini adalah video dan juga kami nanti akan hadirkan foto yang sedang viral dan kami himpun.
Ketika polisi menangkap aktivis Sri Bintang Pamungkas, kemudian Ratna Sarumpaet, Ahmad Dhani, dan Rahmawati Soekarno Putri.
Kepala Divisi Humas Mabes Polri, Irjen Boy Rafli Amar mengaku penyidik Polda Metro Jaya masih memeriksa 8 orang tersebut.
Boy tidak memaparkan secara detail identitas orang-orang yang diduga melakukan tindak pidana makar tersebut.
Namun dirinya menegaskan penangkapan ini di luar aksi 2 Desember.
Sebelumnya, pimpinan advokasi.
Cinta Tanah Air Habibur Rahman menyebut.
Polisi menangkap Sri Bintang Pamungkas, Ratna Sarumpaet, Ahmad Dhani, dan Rachmawati Soekarno Putri pada Jumat pagi.
Aktivis Ratna Sarumpaet dan Ahmad Dhani dijemput paksa oleh polisi di hotel.

Menurut Yakub Al-Faruq, salah satu rekan dari aktivis Ratna Sarumpaet dan juga Ahmad Dhani,
Mengatakan kedua aktivis dijemput paksa saat akan sarapan.
Tadi memberikan video Ibu Ratna Sarumpaet, Ahmad Dhani, dan baru kami juga dapat kabar Ibu Rahmawati.
Tetapi ini kami harus konfirmasi lagi seterusnya.
Karena ajudan beliau dan Aminuddin itu
Terpisah hari ini, baru saja.
Jadi tadi Ibu Ratna ini nginep di sini, terus ditangkap jam?
Ya, jam 7 lah tadi. Jam 7.
Pas mungkin mau sarapan, semua pada diambil.
Begitu. Belum tahu informasinya kenapa ditangkap, Pak?
Biasa dengan adanya berita-berita miring terhadap beliau.
Ya, tujuan makar seperti apa ya namanya makar?
Sekarang posisi Bu Ratna sendiri gimana sih?